Ayahanda Prabu mengangkatnya menjadi raja.
Sepertinya kita semua tidak bisa menghindar lagi.
Kita akan menghadapi ini semua.
Dan berjuang bersama-sama.
Apakah kalian siap?
Kami siap, Gusti Prabu.
Kami siap, Ayahanda.
Sekarang sudah ada 7 orang.
Syukurlah kau datang, Arya Kiban.
Tinggal dua pendekar lagi.
Apa aku boleh bertanya?
Apa persyaratan untuk bisa menjadi salah satu dari 10 kesatria?
Apakah harus remaja?
Tentu tidak, Raden.
Perjaka atau gadis?
Alhamdulillah. Tentu, tentu Raden. Gusti Prabu. Artinya kita tinggal satu pemuda lagi.
Sayang, putraku Surawisesa. Surawisesa yang sudah tidak bisa aku harapkan lagi.
Untuk bergabung dengan kalian. Gusti Prabu, ada masalah apa?
Ayahanda. Rai Surawisesa mencaratkan kepada Ayahanda Prabu dan untuk kita semua.
Syarat apa, Raden? Jika kita menang melawan Paman Argadana.
Ia ingin Ayahanda Prabu mengangkatnya menjadi raja.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Yakin itu pasti Kian Santang.
Yang asli.
Alhamdulillah.
Kian Santang! Astagfirullahaladzim.
Balapati.
Kian Santang.
Aku akan menolongmu, Paman.
Paman ingin berjanji.
Paman akan mengubur dendam paman.
Jika paman terus memelihara dendam paman.
Paman akan menderita seumur hidup paman.
Itu? Oh, tolong aku. Baiklah, Paman. Bismillahirrahmanirrahim.
Terima kasih, Raden. Terima kasih telah membantuku.
Aku akan mengucapkan terima kasih karena Raden memberiku kesempatan untuk membunuhmu.
Balapati, kubunuh kau Kian Santang.
Kamulah penyebab semua ini, Kian Santang.
Aku akan membalaskan dendamku.
Aku tidak.
Akan pernah mau menjadi istri majikanmu.
Kenapa kamu menyerang?
Kematianmu sudah di depan mata.
Aku tahu kau adalah anak buah Kalasrenggi.
Aku sama sekali tidak mengenal Karaslengi.
Namaku Balapati.
Dan aku tidak menjadi anak buah siapa pun.
Sampai kapan pun aku tidak akan pernah mau menjadi istrimu.
Apakah darahmu yang telah membebaskan aku dari batu itu?
Apa yang sedang kamu bicarakan?
Aku ini seorang yang buta.
Dan aku baru saja terluka.
Sampai aku memuntahkan darah.
Pasti itu penyebabnya.